Kok kamu udah bangun tuh?
Sahurnya masih lama.
Moms kenapa belum bobo?
Ini baru mau tidur.
Moms pasti masih kepikiran encut yuk.
Moms, daripada Moms jadi kepikiran terus.
Terus juga Mams jadi susah tidur.
Mendingan Mams balik aja jadi agen.
Ngapain juga Mams punya jabatan?
Tapi Mams gak punya uang.
Kita rujuk lagi ya.
Akang juga nggak tahu.
Urusan perceraian di pengadilan agama.
Makanya teh bercerai.
Nanti jadi tahu urusannya.
Biar nanti kalau kamu cerai lagi.
Udah tahu urusannya kayak gimana.
Nanti cucu pulang ke Cidahu ya.
Loh, katanya kamu mau sahur di rumah.
Ya udah kalau maunya begitu.
masih jam satu lima belas lagi
Kok kamu udah bangun tuh?
Sahurnya masih lama.
Moms kenapa belum bobo?
Ini baru mau tidur.
Moms pasti masih kepikiran.
Daripada Mams jadi kepikiran terus.
Terus juga Moms jadi susah tidur.
Mendingan Mams balik aja.
Ngapain juga Mams punya jabatan?
Tapi Mams gak punya uang.
Bener juga ya, Tut.
Pokoknya pipis dulu yuk.
moms udah kembali ke tempat yang sama

moms udah kembali ke tempat yang sama

moms udah kembali ke tempat yang sama

Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam.
Ustadz, ayo kita lari pagi.

Bos. Iya, saya.
Habis keliling-keliling kampung.
Ya sudah kalau begitu. Saya.
Perasaan Pak Ustadz teh baru bangun ya.
Kamu belum bangun.
Saya sudah berolahraga.
Emangnya Pak Ustadz RW sudah olahraga?
Sudah ah, nggak usah dibahas.
Mending kita istirahat.
Jam segini.
Buka puasa masih 12 jam lagi.
Sekarang teh jualan sugar.
Icekak sekarang diusir sama Bibi.
Bener, Mang, diusir sama bibi sendiri.
Sakitnya tuh di sini, Mang.
Ya udah, selamat jualan deh.
Saya doain suksesnya.
Enggak akan puasa.
Assalamualaikum.
Pagi-pagi udah mau kelayang.
Cucian numpuk banyak.
Mau beli ini, Mak?
Kenapa jualan sugar?
Diusir sama bibi engkom.
Capek tiap hari Ica diomelin.
Mendingan Ica kayak gini jualan sugar.
Gak denger omelannya Bibi.
Keluarga ngkom ribet.
Ceng, baju yang di kamar kamu cuci.
Tadi nanya, sekarang dijawab malah ditinggal.
Astagfirullahaladzim. Saya kan puasa.
Astagfirullahalazim. Sugar, sugar, susu segar.
Pergi dari rumah ke sini jualan sugar.
Enggak, Mang. Ice ngekos, mau mandiri.
Sebenarnya sih nggak enak ya, Mang, ngekos sama orang lain.
Temen bukan, saudara bukan, kakak bukan, bibi juga bukan.
Tapi ya mau gimana lagi, Mang? Tinggal di rumah saudara sendiri malah diusir.
Setiap hari diomelin terus.
Daripada capek hati, mendingan Ica ngekos.
Udah, Cici teh tinggal di sini lagi aja nya.
Enggak, Mang. Enggak enak.
Ici kan udah di.
Masih mending ada yang kasihanin Ice.